oh jadi dua pembohong ini sudah pulang toh
alah udah kamu udah usah pura pura bodoh

Singkat Jabotabek. Eh, gue tuh pacarnya dia. Yang benar, Bang. Kamu ngapain sama Liliput kayak gini?
Diliput. Jangan asal bicara kau. Aku ini sudah yang
Paling keren, stok yang paling terakhir. Kasih tahu, Beb.
Orang stok terakhir apaan sih? Kacamatanya aja tuh udah aneh, ngapain sih kamu? Aduh Lilo.
Aku minta maaf kalau aku belum ngomong sama kamu.

Banget sama dia. Dia nyari apaan lagi ya? Ya gue sih harus ngakuin, oke sih standar.
kamu udah dengar apa suruh pulang
Sayang banget sama gue. Serius? Serius. Oh, jadi ternyata si Lilo.
lah kalau kamu masuk siapa yang ngetest

Dasar lu ngelamun aja. Nih, gue mau balikin kunci mobil lo. Kan udah seminggu. Thank you ya. Astagfirullahaladzim, lo bawa boneka apaan tuh?
Ih, apaan sih? Ini tunangan gue, Mas Ujo.
Kenalkanlah, aku Uzo.
Pengusaha ekspor impor yang terkaya di Jakarta, Tangerang, Bogor, dan Bekasi sini.
Ya kalau disingkat Jabotabek.
Naila, jadi benar kalau kamu itu pacaran sama Lilo.
Ya iyalah, Yang. Kan Naila udah bilang kalau Naila tuh sayang banget sama Lilo.
Naila boleh nyari lilin.
Ya wis lah, sakarepmu wis pusing ya. Bibirku terbungkam.
aku mau ke rumah kamu
Aku mau ke rumah kamu.
Aku mau ke rumah kamu. Lo, aku baru sadar aku beneran sayang sama kamu.
Gue pengen ke rumah lu.
Gue juga pengen ke rumah lo.
Ah, ngapusi lu, lu kan belum tahu rumah gue.
Senyummu. Aku.
Sebenarnya aku ingin mengungkapkan.